Diriku sendiri.
Lebih baik Gusti Prabu istirahat.
Saja agar luka-luka.
Prabu. Segera pulih. Aku pergi.
Rai Kentring Manik. Aku sangat begitu.
Mengerti perasaanmu. Aku ini adalah
Rakamu. Seorang raka mempunyai kewajiban untuk
Adik kesayangannya. Dan aku berjanji, Rai, bahkan aku
Asalkan dirimu.
Bahagia, Raiku. Raka, terima kasih banyak, Raka.
Tenanglah adikku. Rakamu.
Akan selalu.

Kuakui kau benar-benar hebat.
Siliwangi, kau berhasil membuatku terdesak.
Wanita ini tidak bisa diremehkan.
Aku harus lebih waspada.
Munding Mulau dalam bahaya.
Berdebah kau, Siliwangi.
Beraninya kau menyerang muridku.
Kuhabisi kau sekarang.
Aku tidak boleh terpancing.
Aku harus segera mengakhiri pertarungan ini.
Akan aku gunakan.
Ajian Gelap Ngampar.
Dan Ajian Gajah Meta.
Untuk menghentikan perempuan ini.
Guruku melarikan diri.
Padahal aku hampir saja menang.
Aku hampir saja menghabisi.
Dia bukan lawanku.
Pergi ke mana dia?
Ini semua salah hamba.
Seharusnya hamba bisa menangkap.
Tidak ada gunanya.
Menyalahkan diri sendiri, Munir.
Kita harus mengejarnya.
Karena hanya dialah.
Yang bisa menunjukkan.
Di mana putraku berada.
Kenapa dia belum datang juga?
Aku sedang mencari Jaka.
Kamu tenanglah, Nimas.
Mungkin sebentar lagi.
Dia akan datang. Gusti Prabu, tunggulah di
Sini, aku akan.
Jangan, Gusti Prabu. Gusti Prabu masih belum pulih.
Kalau terjadi sesuatu padamu.
Tidak perlu khawatir, Gusti Prabu.
Aku bisa menjaga diriku sendiri.
Lebih baik Gusti Prabu istirahat saja.
Agar luka-luka Gusti Prabu segera pulih.
Jaga dirimu, Nimas.
Ini adalah pakaian Raden Walang Sungsang.
Siapa yang sudah melesatkan anak panah ini?
Kita harus segera melapor kepada Gusti Ratu Subang Larang.
beliau harus tahu bahwa
Masalah ini. Baiklah, biar aku saja yang melaporkannya. Umpan sudah dimakan.
Walang Sungsang kami tahan di Kandang Wesi. Kalau kau menginginkan putramu kembali, kau harus
Menyerahkan Pajajaran padaku. Ada apa? Entahlah, Rai. Tapi aku yakin ini.
Pasti ada hubungannya dengan Raden Walang Sungsang, adikku.
Mau apa dia? Mau pergi ke mana? Rai, sebaiknya ayo kita ikuti dia sekarang.
Dia Kumala. Gadis itu adalah musuh kandang wesi yang harus dihabisi. Tunggu apa lagi, Guru? Ayo kita habisi.
Kalian? Kau tidak akan bisa lolos dari kematian. Besar juga nyalimu. Kau masih berani berkeliaran.
Sedangkan kematian sedang mengincarmu. Kalian orang-orang kandang wesi hanya bermulut besar.
Tidak berani menggigit.
Yunda Subanglarang sudah berganti pakaian. Pasti dia akan pergi keluar istana.
Sepertinya benar yang apa.
Aku katakan, adikku, kalau Rai Subanglarang memang ingin mencari putranya.
Raden Walang Sungsang. Ayo kita ikuti dia, Raka. Kita cari tahu apa yang akan dilakukannya.
Rai, ini kesempatan emas untuk membunuh Rai Subanglarang. Dan bukannya itu yang kamu inginkan, adikku?
Benar, Raka. Kalau begitu ayo cepat. Jangan sampai kita kehilangan jejaknya.
Bagaimana menurutmu, Cah Ayu?
Apa kau masih berpikir orang-orang Kandang Wesi hanya sekumpulan singa ompong yang tidak berani menggigitmu?
Aku malah semakin yakin dan ucapanku terbukti. Kalian memang macan ompong. Buktinya, hanya untuk menghadapi aku, kalian harus mengeroyokku.
Mulutmu lebih tajam dari sebilah pisau.
Aku pasti akan bungkam mulutmu.
Jangan cuma pintar bicara.
Cabut kembali kata-katamu.
Mungkin kami berdua akan mengampuni.
Kalau kau menyerah.
Aku tidak akan membunuhmu.
Aku tidak akan menyerah. Lebih baik aku mati.
Suara orang bertarung.
Suaranya sangat dekat.
Suaranya dari utara.
Aku harus melihatnya.
suara orang bertarung
Sebelum kau dijemput oleh dewa kematian.
Aku sudah memberimu tawaran.
Tapi kau dengan sombongnya menolak tawaranku.
Sekarang kau tidak punya pilihan lain selain kematian.
Aku tidak pernah takut kepada kematian.
Gadis itu adalah bahaya.